Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok meminta maaf kepada warga ibu kota karena absen saat sejumlah titik di Jakarta terendam banjir.
Ya, hal ini terjadi karena pada hari Selasa kemarin Ahok harus menghadiri sidang kasus dugaan penodaan agama yang menjeratnya.
Ahok harus mengikuti sidang ke-11 selama 13 jam sejak pukul 9.30 hingga pukul 22.30 waktu Indonesia Barat.
Selepas sidang, Ahok menyampaikan permintaan maaf kepada warga Jakarta, khususnya para ibu, bayi, dan warga lansia yang terkena dampak banjir.
Calon Gubernur DKI petahana ini juga menyampaikan bela sungkawa atas hilangnya seorang pekerja penanganan sarana dan prasarana umum akibat terseret banjir.
Sebelumnya pada Selasa tercatat ada sekitar 54 titik banjir yang merendam Jakarta.
Nah.
Saya hanya mau sampaikan permohonan maaf pada warga DKI karena kasus saya ini saya tidak bisa kerja penuh waktu seharian semalam di sini.
Padahal saya tahu warga DKI sedang ngalamin banjir.
Apalagi ibu-ibu rumah tangga, khususnya saya sampaikan mohon maaf karena ada bayi, anak-anak, apa ada lansia.
Saya memang udah minta supaya yang bayi kalau tempat pengungsian harus ada air panas supaya gampang membuat susu.
Terus pamper segala macam.
Makanya sekarang surutnya cepat.
Kalau hujannya turun pasti cepat.
Tapi memang ada beberapa tanggul yang jebol.
Yang itu lambat.